Ada ranjang lagi. Ma, Pa, Nona tahu ini semua tuh jauh dari sempurna. Tapi Nona percaya kok, kita pasti bisa bahagia di sini. Memang yang kamu tuh

Nona bawa mama dan papa pergi dari rumah.
Rumah ini. Ke mana Tante? Mana Tante tahu? Jangan-jangan kamu juga nggak tahu lagi kalau Nona itu lagi ngerayu Jody untuk memberikan bengkelnya Om Dede.
Sama papa kamu. Awas aja ya kalau nanti jadi kenyataan. Masa sih? Aduh Tante, aku sama sekali nggak tahu soal hal ini. Maafin mereka.
dan aku juga nggak nyangka kalau nona tega merebut naras dari aku tanya pantesan kamu
Kenapa? Enggak apa-apa kok, Tante. Coba aku cari Nona. Mama.
Dan Papa juga dulu. Aku pamit dulu ya. Tanya, tunggu dulu. Ada apa sebenarnya? Kamu bisa cerita apa aja sama Tante kok. Lagi pula juga yang Tante tahu hanya Nona kan yang peduli sama keluarga.
Kelihatan egois dan jahat di depan orang tua aku. Ini rahasia besar, Tante. Cuman Tante orang luar yang akan tahu rahasia ini. Karena aku udah anggap Tante.
Kamu. Dan tante akan mendukung kamu supaya kamu jadi menantu tante.
Terima kasih ya, Tante.
Jody, kamu harus bantuin tante ya.
Masa Nona bawa tante ke tempat kos yang murahan begini?
Kamu segera kemari ya.